Elua ri tana lawa.
Mampowaeli watin tau tu'a.
Te ukiri raya te pota'a.
Tragedi berdarah selalu melahirkan petaka.
Sekaligus harapan hidup bagi yang menjalaninya.
Lalu lahirlah cerita anak manusia.
Yang dianggap mustahil bagi sebagian banyak orang lainnya.
Terkadang logika tak mampu menjawabnya.
Konflik berlatar agama di Poso bertahun lalu.
Menciptakan jalan hidup yang berliku bagi Noviana Malewa dan keluarga.
Noviana adalah korban selamat dari sebuah pagi jahanam di Buyumboyo atau Bukit Bambu.
Pada 29 Oktober.
Tiga teman sekolahnya, Alvita Polino,
Tewas dipenggal.
Peristiwa ini melahirkan babak baru konflik Poso.
Noviana yang kala itu duduk di bangku kelas 1 SMA.
Meski luka tebasan parang pelaku tertoreh jelas.
Dari pipi sampai lehernya hingga sekarang.
Luka itu menjadi elegi kehidupannya.
Ketika ia memilih memeluk Islam.
3 tahun setelah petaka tersebut.
Noviana juga memilih dinikahi Sapari.
Seorang pemuda muslim asal Tambarana.
Poso pesisir yang sangat ia cintai.
Pilihan yang kala itu membuat luka hati dan trauma keluarga besarnya.
Akibat konflik semakin lebar dan menganga.
Pilihan Noviana itu sulit dipahami keluarga besarnya.
Terutama kakak kandungnya, David.
Dan mamanya, Baramu Gempo.
Masalahnya, Noviana memilih agama yang dipeluk orang-orang yang membunuh tiga temannya.
Dan nyaris menghilangkan nyawanya sendiri.
Sementara, Noviana bertahan hidup dengan pilihannya meski ia sadar dengan apa yang akan ia hadapi.
Yang jelas orang tua sangat marah.
Pokoknya marah keluarga itu.
Tidak bisa diungkapkan.
Waktu itu marahnya.
Sampai orang tua sakit.
Saya ke sana diusir.
Udah nggak dianggap anak. Malah.
Bahkan dibilang, kenapa enggak kamu aja dulu yang mati?
kenapa mesti temanmu
tidak ada yang mau
Itu temanmu.
Noviana melalui masa-masa pengusiran dan penolakan diri keluarga besar serta lingkungan bersama Sapari.
Dadah, Dok. Sini, Dok. Dadah papanya lah.
tidak ada yang mau
Nggak mungkin saya harus terus-terus sedih.
Terus harus terus teringat kejadian itu.
Waktu kan berjalan.
Kalau saya terus ingat itu.
tidak ada yang mau
tidak ada yang mau
Ya.
Harus bangkit.
Besok aku mau dicat alat.
tidak ada yang mau
tidak ada yang mau
Terima gitu.
Kalau saya nekat.
Novito akan dibuang.
Nggak diakui dengan keluarganya.
tidak ada yang mau
tidak ada yang mau
Saya pribadi dan keluarga.
saya pribadi dan keluarga
Marah, dendam.
Bahkan kalau ada pada saat itu mungkin kita sudah.
Kalau ada di hadapan kita mungkin dia.
Bisa dikatakan kita sudah membunuh dia.
Waktu itu.
Itu yang kami rasakan.
David merasa berhak murka karena dialah yang merawat Noviana saat ia terluka.
Baik fisik maupun psikis selama bertahun-tahun lamanya.

David sendiri masih harus menyembuhkan luka trauma akibat konflik.
Kasih sayang David berubah menjadi kebencian.
Ia membenci pelaku sekaligus adiknya.
Kita ingin membuang dia, tidak mau kenal dia.
Dalam keluarga kita ndak ada yang punya adik yang namanya Novi.
dalam keluarga kita tidak ada yang punya adik yang namanya novi
Pokoknya waktu itu pikiran kita kalau mau mati, mati aja di sana.

kalau perlu tidak usah kembali
Gitu.
Noviana sadar pilihan hidupnya melukai orang-orang terkasih.
Namun ibu dari Idul, Aisyah dan Arya itu teguh dengan pilihannya.
Ia berusaha kembali ke keluarga besarnya.
Maka ia terus berusaha datang, terutama di momen Natal.
Dari Natal satu ke Natal selanjutnya.

Titip salam sama orang.
selalu berubah ke sana selalu titip salam
selalu berubah ke sana selalu titip salam
Kabar sama orang naik.

kalau natal pulang
Ngasih hadiah.
masih hadiah ke sana sama keluarga
Ya itu meskipun dibenci.
Meskipun udah ditegur.
Udah.
Di hadapan begitu, depan mata nggak.
Nggak ditegur, nggak dianggap.
Ya.
ya berusaha terus
Terus.
Dan Mbak Novi kan pasrah.

Kembali lagi ke orang tua.
Tidak masalah. Tapi kok.
Mas Ari masih ngotot mempersatukan mereka, kenapa, Mas?
Apa pertimbangannya waktu itu?
Waktu itu dia.
Saya ajakin nggak mau.
Cuman saya kan pribadi punya pikiran.

Jadi saya itu di situ berprinsip nekat.
Saya itu berusaha, berusaha, berusaha.
Padahal Mbak Novi sudah pasrah.
Udah pasrah. Udah.
Pasrah. Ya. Eh.
Sudah ada informasi dia ingin kembali.
Katanya Natal.
Natal tahun ini.
Saya ingin mencari keluarga saya.
Mendengar informasi.
Ngapain dia kemari?
Mo datang ba apa dia ke sini?
Tidak usah datang ke sini.
Ini bukan keluarga kamu lagi begitu.
Kalau kau datang di sini.
Saya sama
Saya yang akan membunuh kamu.
Saya yang akan membunuh kamu waktu itu.
Yang paling keras itu.
David itu.
Nggak bisa diterima itu dia udah.
Dia itu begitu karena dia sayang sama saya.
Yang ngantarin ke mana-mana kan dulu dia waktu saya sakit.
Yang temani itu dia.
Jadi wajar kalau dia marah.
Oh, awa ketuwiti ketuwiti diratali.
Mata ena.
Wo o awa kuduwiti kuduwiti. Wo o. Tuhan apa? Tuhan apa?
Baru bisa pergi sama nenek.
Momen Natal selalu menjadi hari yang paling membahagiakan.
Bagi keluarga Malewa.
Di momen inilah Noviana bisa kembali dalam pelukan keluarga yang ia kasihi.
Selalu terasa istimewa.
Ada sukacita yang sulit mereka ucapkan.
Tak lupa, kado Natal ia siapkan untuk Bara Mogempo.
Mama terkasih, dan beberapa keponakannya.
Hari itu, Noviana mengajak suami dan anak anaknya pulang ke Bukit Bambu.
Safari pun tak ingin melewatkan setiap Natal bersama keluarga sang istri.
Pagi itu ia berusaha memperbaiki motor yang akan membawanya ke Bukit Bambu.
Meski bukan yang pertama kali.
Pertemuan di momen Natal selalu istimewa bagi Noviana.
Apalagi Natal tahun ini adalah yang pertama bagi anak ketiganya.
Arya bertemu nenek dan paman serta sepupunya.
Siap-siap di situ.
Siapa yang datang?
Semua ya teman bapaknya itu enggak.
Aisyah. Semua lah. Kas.
Lebih dari mentari yang tak pernah.
David menyiapkan segala sesuatu untuk menyambut Noviana dan keluarganya.
Air saya kasih. Iya. Satu saja atau dua nih? Iya. Ambil saja semua.
saya akan menjaga
saya akan menjaga
saya akan menjaga
saya akan menjaga
saya akan menjaga
saya akan menjaga
Kebahagiaan luar biasa dirasakan keluarga.
Udah.
Kebencian itu sirna dan berubah menjadi cinta kasih yang semakin hari semakin menebal.
Mereka tak pernah bisa mengungkapkan bagaimana rasa bahagia itu kecuali dengan berpelukan.
jalan jalan ketemu allah
Momen Natal yang terindah untuk saya bisa berkumpul dengan keluarga.
Kalau.
Saya melihat bahwa Novi, suaminya, anak-anaknya memeluk mama, saya merasa terharu.
Saya rasa bersyukur.
Ada sukacita yang saya rasakan. Menyanyi.
Tidak ada kebencian yang tersisa dalam diri mereka.
Idul dan Aisyah terus erat memeluk neneknya.
Keduanya berulang kali mencium sang nenek.
Melepas rindu setelah sekian lama tak bertemu.
Bara Mogempo pun demikian.
Yashola tak ingin melepas cucu yang terkasih.
Senang sekali, pokoknya tidak bisa diungkapkan.
Bisa kembali sama orang tua.
Saya meluk dia.
Bisa ketawa dengan dia.
Perasaan bersalah itu sampai sekarang sebenarnya masih ada.
Saya sangat bersyukur.
Selagi dia masih hidup, dia masih bisa maafkan saya.
Masih bisa lihat cucu-cucunya.
Semua hal sederhana yang dilakukan.
Selalu terasa istimewa bagi mereka.
Ada banyak hal di masa depan yang mereka bicarakan.
Namun merawat kenangan juga menjadi obat peneguh hati.
Apa depe nama, bukan.

Biasa dia cerita kalau saya pulang.
Itu mama begini-begini.
Soalnya saya sudah punya keluarga sendiri.
Jadi saya tidak bisa terus-terusan di sini merawat mama.
Mereka. Keras.
Hati David luluh karena.
Dan satu bahasa.
Yang sekdeng.
Waktu itu, apa pun yang terjadi, saya, anak saya, dan keluar suami saya kembali ke keluarga itu.
Saya siap menerima apa pun itu.
Walaupun katanya pas waktu itu, walaupun dibunuh di sana, tapi dibunuh di keluarga aku.
Kini mereka yang berbeda agama dipersatukan dalam perbedaan itu juga.
Luka, amarah dan duka sembuh karenanya.
David tak henti-hentinya bersyukur atas perjalanan hidup keluarga Malewa.
Ia bisa kembali memeluk adiknya tercinta.
Tapi sekarang luar biasa, luar biasa.
Melalui ini semua saya banyak belajar proses hidup itu seperti apa.
Proses kita mencintai keluarga adik itu seperti apa.
Dan baru nyata sekarang.
Baru nyata sekarang.
Justru dibanding kasih sayang dulu.
Yang dulu dibanding yang sekarang.
Bahkan saya lebih mencintai dia dan anak-anaknya itu.
Bahkan lebih besar yang sekarang daripada yang dahulu.
Oh iya, betul.
suki senang waria membekuk
Ii.
Salah.
lampu lampu suki senang
eh tak ada
Ini.
Bagi keluarga ini, tidak ada kebahagiaan lain kecuali kembali berkumpul.
Perbedaan keyakinan di antara mereka menjadi perekat bersatunya kembali keluarga ini.
Sekarang ini saya rasakan ya kebahagiaan karena perjuangan kami berdua itu udah ada hasilnya gitu.
Nggak sia-sia lah. Selama bertahun-tahun itu membuahkan hasil.
Bukan hanya keluarga besar Malewa yang membenci Noviana.
Pilihan Noviana memeluk Islam juga membuat kecewa dan geram masyarakat Bukit Bambu.
Mereka menganggap Noviana sebagai pengkhianat dan bahkan menyalahkan keluarga besar Malewa.
Proses penyembuhan trauma karena konflik yang bertahun tahun dilakukan menjadi buyar.
Keluarga ini hancur seketika.
Karena terlalu besar, yang utama yang dirasakan oleh keluarga, secara pribadi kami.
Yang pertama kami malu, malu.
Kedua, orang-orang di sekitar kita yang waktu itu marahnya ke kita, bertanyanya ke kita.
Yang kita alami keluarga waktu itu, seolah-olah kami merasa dikucilkan di tempat ini.
Latar belakang konflik di Poso membuat pilihan Noviana memeluk Islam menjadikan masyarakat Bukit Bambu marah.
Bukit Bambu merupakan sebuah perkampungan yang mayoritas dihuni penduduk Nasrani.
saat konflik berlangsung antara tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
1998 sampai 2000, perkampungan ini menjadi sasaran kelompok yang bertikai.
Seluruh warga desa melarikan diri.
Peristiwa mutilasi tiga siswi semakin mengguncang warga Bukit Bambu.
Noviana adalah korban selamat dari peristiwa tragis itu.
Jadi saat konflik itu memang sudah sama sekali antara Islam dan Kristen itu sudah tidak ada komunikasi lagi.
Apalagi dengan terjadinya kemarin mutilasi 3 siswi itu.
Itu memutuskan memang.
Tali persaudaraan antara Kristen dan Muslim.
Martince satu di antara masyarakat Bukit Bambu yang geram dan marah.
Dengan pilihan keyakinan Noviana kala itu.
Baginya, pilihan Noviana membuatnya semakin trauma.
Jadi ada yang sampai mengatakan bahwa apa mengutuk si Noviana itu.
Apa dengan karena sangat membencinya.
Martince merasakan semakin masyarakat membencinya, semakin Noviana mendekat.
Sedikit pun rasa ketakutan Noviana itu kepada warga masyarakat di sini tidak ada.
Jadi ini apa masyarakat melihat, wah, ini anak ini dia dibenci oleh masyarakat di sini malah.
Malah kok dia lebih mendekat lagi sama keluarganya, bahkan mendekat lagi kepada orang tuanya.
Jadi apa namanya masyarakat.
karena dia lebih dekat
Karena dia lebih dekat lagi, dia tidak justru membenci masyarakat di sini, tetapi si Novian ini tetap mengadakan komunikasi dengan masyarakat di sini.
David, kakak kandung Noviana, menganggap keajaiban tangan Tuhanlah yang membolak-balikan hati setiap orang yang membenci Noviana, termasuk dirinya.
Bahkan ia merasakan kehadiran Noviana membantunya menyembuhkan rasa trauma.

saya tidak pernah berpikir sampai kemudian
Terpikirkan sampai beberapa tahun berjalan sebelum kepikiran bahwa.
Cuma yang di pikiran saya ya udah.
Dia kembali karena dia rindu keluarganya, karena dia cinta keluarganya.
Tetapi setelah berjalannya waktu, saya kepikiran.
Apa pun yang terjadi, apa yang terjadi dalam keluarga saya maupun pribadi dan Novi.
Kalau mungkin menurut saya sudah diatur oleh Yang Kuasa.
Oleh Tuhan Yang Kuasa.
Mungkin kalau tidak ada Novi menjadi pengantara, mungkin saya akan masih membenci agama lain.
Tapi mungkin melalui Novi, saya belajar tentang pemahaman toleransi antara agama satu dengan yang lainnya.
Prasangka yang sempat melekat dalam hati David dan keluarga selama bertahun-tahun lenyap seiring berjalannya waktu.
Dulu kita mau ke mengunjungi keluarga yang lain, keluarga yang muslim juga waktu itu.
Kita takut-takut waktu itu, masih segan.
Belum ada rasa percaya.
Waktu dia kembali, kita kenal ternyata.
Tidak ada agama yang salah.
Tidak ada agama yang mengajarkan kita untuk saling menghakimi.
Atau tidak ada agama lain yang mengajarkan kita untuk saling membunuh.
Momen Natal bagi keluarga ini penuh suka dan duka.
Mursalah Malewa, Papa David dan Noviana, meninggal tepat di perayaan Natal 3 tahun lalu.
Sosok Papa adalah orang pertama yang menerima Noviana. Hilang.
tidak tidak tidak tidak
Membuka.
Membuka pintu hati, buka tangan untuk Papa. Kalau mama sering marah itu ngomel, dia yang malah baru kasih.
Tahu mama kasih pemahaman gitu. Ngebela pemahaman. Kalau saya pulang itu dia ngomel.

banyak sekali berarti ya momen natal ya
Banyak.
Sekali.
jadi ada suka dukanya
Meninggal.
tidak ada agama yang salah

Kembali.
tidak ada agama yang salah

Orang asli sini ya, Bang. Bupati Bambu. Lahirnya di sini.
Usai berziarah ke makam Papa, Noviana menyempatkan diri mengunjungi makam dua sahabatnya.
Alvita Polino dan Teresia Morangke.
Noviana memperkenalkan sosok sahabatnya ke saya.
Seraya mengenang mereka.
Apa yang paling Kak Novi ingat di teman-teman ini?
Yang satu dimakamkan di Tentena ya. Iya.
Apa yang paling Kak Novi ingat di antara tiga ini? Kenangannya.
Kalau jalan itu bareng-bareng.
Sekarang sampai jatuh itu malah ketawa.
Nggak ada rasa sedih, itu nggak ada.
Pas habis hujan jalan itu kan licin.
Kalau ada yang punya uang gitu.
Beli jajan dibagi.

Tidak ada air.

dari menurut ruimah suw mention
Kembali keluarga mereka. Hikma.
Yang perlu kita petik.
Adalah bagaimana mereka.
Dan perdamaian itu.
Noviana, Malewa. Dan untuk menyaksikan

juga item sarang kita
hikmah yang perlu kita petik adalah bagaimana mereka toleransi dan perdamaian itu yang terjadi di tengah tengah keluarga mereka
bagi david damai natal selalu terucap untuk adik kesayangannya malfiana malewa